Anak buah Raymond.
Harusnya nggak ikut markir.
Biasanya juga pakai angkot.
Masa saya sendiri?

Di semua titik jalan. Lalu di pasar. Kalau masih ada kotoran, kalian sapu bersih.
Orang yang waktu itu ngajar saya datang lagi.
Saya lagi di warung.
Mereka nggak lihat.
Sekarang kamu pulang aja.

Kamu belum laporan.
Tadi keburu.
Kamu, Ujang sama Kang Murad.
Ada urusan apa?
Main aja atau curhat?
Mereka malu sama Akang.
Itu nggak penting.
Sudah saya interview.
Udah ketemu sama Serena juga.
ewa aja dia masih ngopi dua pake kamaran kalo perlu
Hampir kejadian yang
Jack aman. Yang datang sekarang.
Bukan cuma dua, tapi enam. Sudah tahu.
Belum. Mereka nggak pernah memperkenalkan diri. Jack.
Juga pernah sempat nanya, soalnya begitu datang.
Ngelarang mereka parkir, terus langsung cep.
Mereka main hajar.
Oke, besok saya jalan-jalan.
Sudah terlalu lama saya diam di kantor aja. Kurang gerak.
Minggir dulu, ada telepon.
Nggak tahu, kan teleponnya belum saya jawab.
Jang, kamu perlu kegiatan ekstrakurikuler nggak?
Kegiatan ekstrakurikuler apa?
Teman-teman yang dulu di terminal.
Tahu-tahu ada yang ganggu pakai kekerasan.
Udah tiga kali didatengin.
Saya mau ngajak kamu bantu mereka.
Maksudnya salam olahraga?
Kamu masih sama Kang Murad?
Ajak Kang Murad.
Cecep ngajak salam olahraga.
Nanti nunggu komando dari Cecep.
Kang Murad siap.
Akang dari tadi duduk di sini.
Malahan dari pagi.
Akang merasa jenuh.
Akang pengennya bukan sekedar duduk.
Tapi sambil melakukan aktivitas lain.
Akang pengen duduk sambil ngopi.
Gimana?
Tadi lagi lihat HP.
Terus tahu-tahu nangis.
Jangan nangis atuh.
Tinggal dicas.
Masa gara-gara HP lowbat aja nangis.
Belum sempat ke Jakarta.
Fashion Week-nya udah tutup.
Udah habis waktunya.
Bikin kopi.
Anak buah Remon.
Mereka balik lagi.
Kang, es duriannya belum dibayar.